Saksi ahli auditor Badan Pengawasan Keuangan dan Pembangunan atau BPKP mengungkap sejumlah penyimpangan dalam proyek pengadaan KTP elektronik.
Ia bahkan menyebut proyek KTP elektronik memang sudah dikondisikan sejak awal.
Auditor BPKP Suaedi dalam persidangan ke-20 kasus korupsi KTP elektronik menyatakan.
Grand design proyek pengadaan KTP elektronik sudah terlihat sejak pralelang.
Ia memaparkan seharusnya konsorsium PNRI, Mega Global, dan Astragrafia gugur dalam proses lelang KTP elektronik karena tidak lolos uji perangkat serta uji laboratori.
BPKP juga di antaranya menemukan telah terjadi penggelembungan harga chip yang seharusnya Rp3.675 menjadi Rp5.600 per keping.
BPKP menghitung total kerugian negara mencapai 1,4 triliun rupiah dan masih ada komponen yang belum terhitung.
Sementara itu, sidang dugaan megakorupsi KTP elektronik hari ini kembali digelar di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Sidang ke-20 ini menghadirkan saksi ahli fisika ITB Mikrajudin Abdullah.
Dalam keterangannya, saksi ahli menyebut harga satu keping KTP elektronik berdasarkan bahan materialnya hanya Rp628,71.
Mikrajuddin mengatakan KTP elektronik dibuat dari bahan plastik dengan jenis PET dan PETG.
KTP elektronik terdiri dari 7 lapisan film.
Dan memiliki ketebalan 0,89 mm.
Jenis plastik material iktp biasa digunakan untuk pembuatan kartu ATM atau smart card lain berbasis RFID.
Iktp terdiri dari lapisan pengaman, lapisan tengah, dan lapisan laminasi.
Harga material plastik KTP elektronik sebesar Rp628,71 per keping.
Didapat Mikrajudin dari hasil survei harga pasar.
Bahan material plastik KTP elektronik ini diakui belum tersedia di Indonesia.
Dan harus diimpor.